Buronan kasus Bank Century Hartawan Aluwi ditangkap di Singapura.
Penangkapan dilakukan setelah tim Bareskrim Polri berkoordinasi dengan otoritas pemerintah Singapura.
Yang telah mencabut izin tinggal permanen Hartawan.
Alwi divonis 6 Agustus 2015 dan dinyatakan terbukti melanggar pasal 378 KUHP tentang tindak pidana penipuan.
Hartawan Alwi merupakan satu di antara beberapa tersangka dalam kasus dugaan korupsi dana nasabah Bank Century.
Kasus itu merugikan negara sebesar 3,11 atau 3,11 triliun rupiah.
Sementara pemberkasan perkara Hartawan Aluwi akan dilanjutkan dengan penyitaan sejumlah aset terkait dengan kasus korupsi Bank Century.
Bukan hanya aset fisik yang diperoleh dari hasil kejahatan korupsi.
Aset yang nilainya mencapai 400 miliar yang akan disita itu juga meliputi dana yang ditabung di sejumlah rekening di luar negeri.
Dan hasil koordinasi kita dengan pemegang kota.
Otoritas di sana, jadi ada beberapa instansi termasuk dari jajaran imigrasi.
Yang pada akhirnya dengan status tidak dimilikinya permanent resident.
Berarti tentunya status yang bersangkutan dari sisi aspek kewarganegaraan dapat dikatakan ilegal.
Jadi hasil koordinasi antara petugas kita yang terus berada di sana.
Sehingga pada kemarin.
Yang bersangkutan berhasil dipulangkan ke Indonesia.
Bahwa kita juga sudah mengejar aset-aset mereka.
Baik yang ada di dalam negeri.
Yang berada di, yang kita ketahui bersama, kita telah menyita Mall Serpong, salah satu aset yang cukup besar.
Kemudian ada tanah di Klender.
Dan ada sekitar 3 miliar lembar saham yang kita sita untuk berkas perkara ini.
Maupun ada kurang lebih dua.
Juta US dollar dana.
Yang ada di Hong Kong.
Yang saat ini juga sedang dalam proses untuk kita bisa trace dan kita ambil dari otoritas yang ada di Hong Kong.